Dari Trenggalek, sebuah tebing setinggi 50 meter di ruas Jalan Nasional Trenggalek Ponorogo mengalami longsor dan membuat arus jalur antar provinsi lumpuh.
Dalam peristiwa ini, satu warga harus dilarikan ke rumah sakit karena mengalami luka serius karena tertimpa material batu.
Inilah proses evakuasi Soekarno, warga desa Ngligis.
Trenggalek usai tertimpa material batu dalam longsor susulan yang terjadi di jalur Trenggalek Ponorogo.
Sejumlah petugas dari TNI dan kepolisian langsung mengevakuasi korban ke rumah sakit akibat mengalami luka di bagian wajahnya.
Peristiwa ini terjadi saat korban yang tengah asik melihat longsor susulan di lokasi kejadian.
Polisi yang sudah memperingatkan korban tidak digubris hingga terkena batu yang longsor dari tebing setinggi 50 meter.
Pada saat satu alat berat loader itu melaksanakan pembersihan.
Ini tiba-tiba ada.
Kemudian bersamaan dengan itu ada batu dari tebing yang jatuh ke aspal.
Kemudian mantul mengenai korban.
Peristiwa longsor di Desa Ngligis, Kecamatan Tugu,
Trenggalek berlangsung beberapa kali sejak Sabtu dini hari.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas dari kedua arah masih tertutup total.
Bahkan proses pembersihan material terpaksa dihentikan karena kondisi lereng yang dinilai masih cukup labil.
Fadli Rahmawan, Trenggalek. Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure. Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat. Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure. Prostacure melancarkan kencing karena gangguan.